Kota Surabaya mencatat lebih dari 1.000 warga yang positif COVID-19 menjalani isolasi mandiri.
Bisa dibayangkan berapa banyak sampah rumah tangga yang terindikasi infeksius dibuang ke tempat pembuangan akhir.
Data pemerintah Kota Surabaya menyebutkan 1.000 lebih warga Kota Surabaya menjalani isolasi mandiri di bawah pengawasan Dinas Kesehatan.
Tapi tidak sedikit dari mereka yang menjalani isolasi mandiri di rumah tanpa melapor.
Lalu bagaimana seharusnya warga yang menjalani isolasi mandiri ini mengolah sampah-sampah rumah tangga mereka?
Sehingga tidak membahayakan lingkungan, warga sekitar, atau bahkan petugas kebersihan pada saat dibuang ke tempat pembuangan akhir.
Dalam Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 56 Tahun 2015,
Mengatur dengan jelas tentang pengolahan limbah B3 dari fasilitas.
Namun, tingginya peningkatan angka kasus COVID-19 selama 2 bulan terakhir.
Membuat pasien-pasien COVID-19 tidak mendapatkan layanan kesehatan maksimal.
Akibatnya, tak sedikit warga yang terpaksa menjalani isolasi mandiri di rumah.
Profesor Kesehatan Masyarakat Universitas Airlangga, Sujayadi menyebutkan,
Virus corona tidak mudah menular melalui benda mati, seperti bungkus makanan atau tempat sampah.
Namun, bagi warga yang menjalani isolasi mandiri sebaiknya
Melakukan langkah antisipasi dengan mensterilkan seluruh sampah yang akan dibuang.
Menyiapkan tempat sampah khusus yang rutin didisinfeksi.
Sehingga tidak meningkatkan resiko penularan bagi petugas kebersihan.
Kalau sudah habis dikonsumsi, ada bungkusnya barang itu jangan langsung dibuang.
Jadi ditempatkan kontainer dulu, nunggu supaya virus itu aktif.
Sampai mati dulu 3-4 jam.
Jangan makan langsung dibuang ke tempat sampah.
Di muka rumah itu. Jadi ditunggu dulu, besoknya baru dibilang.
Itu lebih bagus.
Dan lebih bagus lagi kalau memang mau memberikan semprotan.
Disinfektan itu pada apa namanya sampah-sampah itu.
Salah satu warga kota Surabaya yang pernah menjalani isolasi mandiri.
Mengaku memiliki cara khusus untuk menjaga lingkungan sekitar agar tidak terkontaminasi virus corona.
Ia memisahkan seluruh alat makan dalam keluarga.
Dan mengolah sampah secara mandiri.
Selain itu, sampah rumah tangga berupa bungkus makanan dan botol minuman bekas.
Ia sterilkan menggunakan disinfektan.
Sebelumnya saya semprot pakai desinfektan.
Saya pilah, setelah itu biasanya disetor ke bank sampah RT.
Atau biasanya saya itu kasihkan ke bapak tukang sampah.
Tidak sulit bukan? Mensterilkan sampah sama dengan melindungi warga dan lingkungan sekitar.
dengan sesuatu penghargaan tersenyumanners

Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.